Ya, kita ke informasi berikutnya. Kesadaran masyarakat untuk mendonorkan darah meningkat setelah COVID-19 lebih terkendali.
Berikut laporan koresponden kesehatan CNN Indonesia Arman Helmi.
Muhammad Ihsan rutin mendonorkan darah sejak 2000.
Lelaki yang berprofesi sebagai marbot masjid di Jatiwarna, Bekasi, Jawa Barat ini.
Mengaku mendonorkan darah setiap 3 bulan sekali.
Selain untuk kemanusiaan, ia merasa tubuhnya lebih sehat dengan mendonorkan darah.
Apa 3 bulan kurang seminggu gitu, tapi nggak sampai 3 bulan kurang 2 minggu.
Soalnya kalau saya di badan saya ke 3 bulan kurang 2 minggu rasanya kurang fit jadi.
Jadi paling lama ya 3 bulan kurang 10 hari, seminggu, segitulah gitu.
Serangan COVID-19 antara pertengahan 2020 hingga menjelang akhir

Sempat membuat jumlah pendonor.
Pembatasan kegiatan masyarakat yang mengharuskan orang bekerja dari rumah atau work from home.
Menjadi salah satu penyebabnya.
Padahal saat pandemi, kebutuhan darah sangat besar untuk kepentingan pengobatan.
Setelah pembatasan sosial mulai dilonggarkan pemerintah,
Antusiasme masyarakat untuk mendonorkan darah kembali meningkat.
Unit Donor Darah Palang Merah DKI Jakarta gencar melakukan berbagai kegiatan.
Yang sifatnya jemput bola dengan menempatkan mobil unit transfusi darah.
Di beberapa lokasi.
Di PMI DKI Jakarta sendiri dokter, bagaimana dengan ketersediaan saat ini?
Mungkin dokter bisa jelaskan stoknya per hari bisanya dapat berapa.
Atau paling banyak berapa begitu, dok?
Ya, jadi alhamdulillah pada tahun 2022 ini terutama setelah bulan Juni.
Itu stok kami tuh sangat stabil sekali.
Karena antusiasme masyarakat yang sudah lama tidak bisa donor darah.
Karena terkukung oleh pandemi tersebut.
akhirnya sudah mulai berjalan
Bisa nih. Jadi satu hari kita bisa minimal tuh 10 kegiatan.
Sampai 15 kegiatan, 16 kegiatan juga pernah.
Jadi terkumpul alhamdulillah bisa sampai 1.300, 1.500 pendonor darah setiap harinya.
Sehingga stok kami aman untuk 10 hari ke depan.
Memiliki persediaan darah yang memadai, unit donor darah PMI DKI.
Dapat mengirimkan sebagian stok darah ke daerah-daerah lain yang membutuhkan.
Meski demikian, ada beberapa golongan dan komponen darah lainnya.
Yang stoknya tidak begitu banyak.
Tapi kalau kita bahas lebih detail lagi, dokter.
Biasanya golongan darah apa yang paling banyak stoknya?
Atau ada yang mungkin paling sedikit stoknya begitu dokter?
Iya, betul sih. Mas Armando memang udah hebat sekali nih.
Sudah tahu seluk-beluknya PMI ya.
Jadi memang kalau untuk yang sel darah merah.
Yang mengandung darah merah itu cukup aman.
Sampai 10 hari ke depan.
Tapi memang ada juga yang namanya trombosit.
Yang untuk membantu pembekuan darah.
Pasien demam berdarah, pasien kanker misalnya.
Nah, ini memang karena usianya atau masa simpannya itu pendek.
Maka memang dia stoknya yang agak sedikit terbatas.
Terutama jenis seperti aferesis.
Yang kita melakukan prosesnya khusus.
Kita ambil plasmanya dengan mesin khusus.
Nah, mesin itu juga bisa untuk mengambil trombosit.
memang tidak banyak orang yang bersedia untuk melakukan proses
Bersedia untuk melakukan.
untuk melakukan pengambilan darah dengan proses aferesis
Jadi ini memang ya kadang-kadang masih yang suka terbatas.
Atau juga golongan darahnya yang unik, seperti rhesus negatif.
Kepala Unit Donor Darah Markas Pusat PMI, Linda Lukitasari Waseso mengatakan,
Saat ini stok darah di Indonesia relatif aman.
Jumlah pendonor lama dan baru bertambah.
Karena situasi pandemi lebih terkendali dibanding 2020 dan 2021.
dan para merah indonesia di dua ribu dua puluh satu
Mungkin sisanya dari karena sekarang ini unit donor darah itu tidak hanya oleh Palang Merah Indonesia.
Tapi ada juga dari pemerintah dan pemerintah daerah.
Jadi mungkin sisanya adalah oleh rumah sakit yang ditunjuk oleh pemerintah.
Karena untuk mengelola
Darah itu tidak boleh rumah sakit swasta.
Tapi pemerintah dan pemerintah daerah dan organisasi kepalang merahan.
Mungkin satu itu.
Dr. Linda menambahkan saat ini unit donor darah PMI di seluruh Indonesia berjumlah 200.
Dengan jumlah ini ditambah unit-unit donor darah di rumah-rumah sakit pemerintah.
Kebutuhan darah nasional diharapkan dapat terpenuhi sesuai standar.
Artinya Indonesia harus menyediakan kurang lebih 5,4 juta kantong darah setiap tahun.